Media sosial. Video yang diunggah akun @infobumil dan si kecil pada 31 Maret lalu ini memperlihatkan hasil USG kondisi janin dan seorang ibu tengah berada di ruang operasi.
Dalam video berdurasi 26 detik tersebut, diceritakan bahwa detak jantung janin negatif.
Dan sang ibu harus menjalani operasi akibat mengalami ruptur rahim.
Ibu ini diduga meminum air rumput Fatimah sebelum mengalami kondisi kritis.
Rumput Fatimah adalah floral herbal yang terkenal di kalangan perempuan Indonesia.
Beberapa masyarakat meyakini tanaman ini dapat memperlancar persalinan.
Dengan cara mengonsumsi air rendaman rumput yang telah mekar.
Kampung saya semuanya pada minum. Saran dari ibunya gitu. Pas 9 bulan, pas ini aja, pas berasa langsung rumput Fatimahnya direndam, terus dia mekar.
Itunya langsung pas udah mekar langsung diminum.
Saya meminum ketika sudah pecah ketuban.
Memang kontraksi yang dirasa terus-menerus, tidak berhenti.
Tapi membuat jalan melahirkan anak saya yang pertama lebih mudah.
Dari pembukaan 1 sampai pembukaan 10 sampai akhirnya lahir tuh cuma 2 jam saja.
Selain kerap menjadi buah tangan seusai ibadah haji dan umroh,
Di Indonesia, rumput Fatimah juga dijual di toko dan secara online.
Tanaman herbal ini dikemas dalam bentuk kering dan serbuk dengan berbagai ukuran.
Harganya berkisar antara 8.000 hingga lebih dari 100.000 rupiah.
Ketua Perkumpulan Dokter Pengembang Obat Tradisional dan Jamu Indonesia, Ingrid Tania menyebut,
Ia tidak menganjurkan tanaman ini dikonsumsi.
Karena sampai saat ini belum
Ada catatan dan penelitian lebih lanjut terkait cara pengolahan dan dosis pemakaian rumput Fatimah yang tepat.
Walaupun sejak zaman dahulu rumput Fatimah itu sering dipakai pada saat menjelang persalinan.
Dalam arti sudah mau brojol ya, sudah ada pembukaan.
Dan pada zaman dulu ternyata terdokumentasikan itu bisa membantu.
Tetapi tetap saja kita belum tahu secara pasti.
Cara pengolahan dan dosis yang amannya itu kita belum tahu pasti.
Sehingga tidak dianjurkan untuk wanita hamil usia kehamilan berapapun ya maupun ibu menyusui begitu.
Hal senada juga disampaikan dokter spesialis obstetri dan ginekologi Boy Abidin.
Kandungan zat di dalam rumput Fatimah yaitu uterotonika atau zat yang memacu kontraksi otot uterus.
Jika diberikan pada indikasi, dosis, dan pemantauan.
Yang tidak tepat dapat memicu rahim kontraksi berlebihan dan bisa mengancam keselamatan ibu dan janin.
Karena apa? Karena uterotonika yang berlebihan, jadi yang ada dari rumput Fatima itu kan uterotonika yang tidak jelas dosisnya.
Kemudian juga diberikan mungkin indikasinya kurang tepat dan juga tidak dipantau dengan baik begitu.
Kalau tidak dilakukan dengan baik, maka rahim akan berkontraksi secara terus-menerus, secara sangat berlebihan.
Nah, ini akan menyebabkan
Aliran darah ke janin akan terganggu, kemudian ini juga akan berakibat oksigenasi ke janin terganggu.
Sehingga bisa terjadi hal yang fatal pada bayi, bahkan bisa terjadi kematian pada bayi.
Boy juga menyebut kondisi ini perlu diwaspadai pada ibu hamil yang pernah melakukan operasi sesar.
Demi menghindari resiko besar pada kesehatan ibu dan janin.
Indrayani Laksmi, Angga Cita Kesuma, Jakarta.